Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz Al Saud direncanakan akan membawa rombongan besar saat berkunjung ke Indonesia.
Bagaimana rencana perjalanan rombongan Raja Arab Saudi yang juga akan berkunjung ke Pulau Dewata, Bali?
Berikut ini kami punya rinciannya.
Kita akan mulai dengan kunjungan bersejarah Raja Arab Saudi atau Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud ini.
Rencananya akan datang membawa rombongan besar.
Orang. Ini tidak termasuk dengan 10 menteri, kemudian ada 25 pangeran dan juga ada 50 perangkat delegasi.
Raja Salman akan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada 1 Maret.
Rombongan akan datang menggunakan 7 pesawat jenis wide body yang terdiri atas 6 unit pesawat Boeing dan juga satu pesawat Hercules.
Dan kalau kemudian kita simulasikan, misalnya tadi saya sempat membrowsing di internet, berapa sebetulnya biaya dari perjalanan atau biaya pesawat dari perjalanan 1.500 orang rombongan Raja Salman ini.
Kalau disimulasikan biaya per tiket dari Riyadh ke Jakarta itu sekitar 12 juta PP.
Artinya kalau dikalikan 1.500 orang akan menghabiskan anggaran
Miliar rupiah.
Sementara perjalanan dari Jakarta menuju ke Bali, PP-nya sekitar 1,5 sampai 2 juta rupiah per orang, akan menghabiskan biaya sekitar 2 miliar rupiah.
Artinya kalau di total biaya untuk ongkos pesawatnya saja menghabiskan 20 miliar rupiah.
Dan di hari 1 Maret ini, hari Rabu pekan depan, delegasi akan secara resmi bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Lalu tidak hanya membawa banyak orang, Raja Salman juga membawa beberapa barang atau logistik.
Sejak 15 Februari lalu, sejumlah barang sudah tiba di Bandara Halim yang dibawa menggunakan 5 pesawat kargo.
Dan salah satunya ini adalah tangga pesawat khusus milik Raja Salman, milik Raja Arab Saudi berupa eskalator atau tangga berjalan.
Ini merupakan standar dari kunjungan seorang Raja Arab Saudi.
Dan seperti tadi sudah disebutkan, rombongan Raja Arab Saudi akan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma. Ya.
Kita akan lihat bagaimana kemudian peta perjalanan Raja Salman dan 1.500 rombongan ini.
Dari Arab Saudi, Riyadh, kemudian Raja Salman akan tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma pada 1 Maret.
Kemudian rombongan ini akan berada di Jakarta hingga tanggal 4 Maret.
Hingga 4 Maret ini di Jakarta.
Lalu, menurut Panglima Komando Operasi Angkatan Udara 1 Marsekal Muda TNI Yuyu Sutisna, selama berada di Jakarta,
Ketujuh pesawat akan ditempatkan di parkir selatan dan utara Pangkalan Halim dan diawasi langsung oleh TNI Angkatan Udara.
Kemudian tanggal 4.
Maret, rombongan akan melanjutkan perjalanan ke Bali.
Ini untuk berlibur.
Pesawat rombongan akan mendarat di Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai, Bali.
Namun tak seluruh pesawat diparkir di bandara ini.
Ada beberapa pesawat yang akan diinapkan di bandara-bandara terdekat dengan Bali.
Nah, rencananya rombongan Raja Salman ini akan berlibur di Bali hingga tanggal 9 Maret.
Hari berlibur di Bali.
Lumayan lah ya berlibur.
Tentunya menimbulkan pertanyaan.
Berapa sebenarnya kekayaan Raja Salman?
Nah, ini mengutip data dari Forbes.
Kekayaan Raja Salman sekitar 17 sampai 18 miliar dolar Amerika atau 240 triliun rupiah.
Namun ternyata Raja Salman ini bukanlah orang yang paling kaya di Arab Saudi.
Orang terkaya di Arab Saudi.
Justru adalah keponakan Raja Salman.
Yakni Pangeran Al-Walid bin Talal.
Kekayaan Pangeran Al-Walid mencapai 18,4 miliar rupiah.
Atau sekitar 244 triliun rupiah.
Jadi ada selisih sekitar 4 triliun rupiah.
Namun tentu wajar saja ya, orang yang memiliki kekayaan 240 triliun rupiah harus dipersiapkan sedemikian rupa.
Untuk kedatangannya ke Indonesia.
Dan kita harapkan tentunya kedatangan Raja Salman ini akan berdampak besar terhadap hubungan Indonesia dan Arab Saudi.
Ya, Indonesia ternyata bukan satu-satunya negara yang dibuat sibuk dengan kedatangan Raja Arab Saudi.
Beberapa negara yang dikunjungi Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud juga dibuat sibuk.
Seperti apakah kesibukan negara-negara tersebut?
Berikut beberapa di antaranya.